Sidang perdana kasus korupsi KTP elektronik digelar di saat sidang lanjutan pra-peradilan gugatan status tersangka Setya Novanto berlangsung.
Dan jika Anda ingat, sidang dengan agenda pembacaan dakwaan itu sempat diskors dua kali karena Setnov mengaku kurang sehat.
Tertatih dan harus dipapah. Rabu pagi, terdakwa kasus megakorupsi KTP elektronik Setya Novanto menghadiri sidang perdana di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Meski hadir ke depan majelis yang dipimpin Hakim Ketua Yanto, namun Setia mengeluh tengah sakit diare.
Alasan tidak sehat itu pula yang membuat Setia Novanto berulang kali tidak segera menjawab pertanyaan hakim.
Nama saudara? Saudara terdakwa, nama saudara? Apakah saudara terdakwa bisa mendengarkan pertanyaan saya?
Karena terdakwa lambat menjawab, hakim bahkan harus memastikan kondisi kesehatan Setia pada jaksa.
Penuntut umum.
Saudara penuntut umum, apakah sebelum dibawa ke persidangan ini terlebih dahulu telah diperiksakan oleh dokter?
Terima kasih Yang Mulia. Yang bersangkutan sudah diperiksa oleh dokter kami, Yang Mulia.
Dapat kami sampaikan bahwa terdakwa mengeluh sakit, namun ternyata setelah dicek oleh dokter kami, terdakwa dinyatakan dapat menghadiri persidangan.
Agar lebih yakin, hakim sempat memanggil Dr.
Yohanes Hutabarat, dokter rumah tahanan KPK yang sebelumnya memeriksa kesehatan Setia sebelum sidang.
Namun tak berapa lama sidang berjalan, hakim kembali menskor sidang dengan agenda pembacaan dakwaan ini.
Pasalnya, Setia minta izin ke toilet.
Begitu kembali, Hakim Yanto juga sempat menyentil Setya Novanto yang lambat menjawab pertanyaan.
Hakim rupanya menangkap adegan saat Novanto sempat berkomunikasi dengan penasihat hukumnya.
Ya, Skoros kita cabut.
Mantuk paling tidak coba.
Nama lengkap saudara?
Apakah nama saudara Setya Novanto?
Diare, saya minta obat nggak dikasih sama dokter.
Oh ya. Saksinya ada.
Saudara penuntut umum, terdakwa bilang diare, minta obat tidak.
Sama dokter. Yang mulia, hari Jumat terdakwa diperiksa oleh dokter Sinta, dokter yang lain yang ada di
Keluhannya adalah batuk.
Dan bukan diare dan kemudian dikasih obat.
Batuk yang mulia. Jadi tadi pagi juga terdakwa mengeluh.

Ternyata menurut laporan dari teman-teman pengawal yang ada di rutan bahwa terdakwa selalu.
Saya sampaikan tadi hanya dua kali ke toilet pada pukul 11 malam dan 2.30 pagi.
Namun uniknya, usai sidang Setya Novanto langsung berdiri meninggalkan ruang sidang.
Dengan pengawalan polisi, Setia sempat.
Menyapa sang istri yang sejak pagi menyaksikan jalannya sidang.
Setia Novanto bisa berjalan menuju mobil tahanan yang terparkir di luar gedung pengadilan.
Padahal, pada awal sidang digelar, ia selalu menunduk.
Bahkan tidak bisa menjawab pertanyaan yang dilontarkan hakim.